tapi kalau kalian lihat pertandingan kita kita biasanya men men di set set set atau di situ situ
Poin penuh atas tuan rumah PSS Sleman. Kapten Willem Jan Pluim diprediksi
Akan kembali menjadi tumpuan serangan PSM.
Makassar. Selain menjadi roh di lini tengah, pemain asal Belanda ini kerap mencetak gol ketika tim mengalami
Tuan seperti yang diperlihatkan saat mencetak dua gol ke gawang PSS Sleman. Pelatih PSM Makassar akan menerapkan strategi khusus untuk mengantisipasi skuad Laskar Tridatu, terutama.
Dari servis bola-bola mati. I think Bali is strong as a team. Okay, they have very good individual players, but if you're going to see our game, we usually man to man just on set pieces or sometimes when they are near of our goal. Because our boys, they are strong as a team, and if we try to make this player man to man, the other player man to man, and after we just playing the game of opponent team, we not play our game. So I think it's important also our players feel comfortable play.
Sementara itu, pelatih Bali United, Stefano Cugurra, mengisyaratkan akan menerapkan strategi yang berbeda.
Seperti saat mengalahkan Persija 1-0 pada pekan pertama.
Bomber William Pacheco kembali akan menjadi andalan lini depan Bali United.
Bali United menargetkan tidak kebobolan dengan tetap bermain terbuka.
Terakhir ya pasti.
Pasti juga harus.
Yang beda, kita benar-benar harus lihat yang kualitas dari lawan. Yang pertama buat kita tidak kebobolan.
Yang kedua kita juga harus berani menyerang.
PSM Makassar akan menjamu Bali United Jumat sore 29 Juli.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.